Namanya pagar makan tanaman. Tapi saya pertanyakan, kalau pagar makan tanaman.
Rumahnya makan apa saya tanya? Rumah makan Sunda.
Gue juga udah lupain dia kok.
Dia udah menggaruk luka lama gue.
Lu sama dia sama aja. Udah bikin gue sakit hati.

anak untuk bertemu dengan lu
Pernah bantuin gue.
Sekarang bantu dia.
Lihat aja, awas lo.
Oh, ternyata elu.
Thank you banget ya lo udah datang sama temen-temen lo.
Jadi lo harus ngajakin gue dinner.
Chandra, nih Bu Dona SMS aku disuruh ke sana.
Yaudah oke, aku anterin.
Kamu kok bisa kenal sih perempuan kayak gitu?
Kasar banget tau.
Aku juga sebenarnya tuh baru kenal dia.
Gak sengaja aku nolong dia dan ya udah di situ juga aku baru kenal.
Udah, kamu gak perlu khawatir sama dia, oke?
Aku gak ada perasaan apa apa sama dia.
Iya, kamu gak ada perasaan apa-apa sama dia, tapi kelihatannya dia ada perasaan deh sama kamu.
Udah lu cemburu.
Gak perlu deh, kita gak usah bahas ini.
Ya, nggak penting sama sekali. Ya.
Enggak kalau bukan anak mama. Ya enggak. Iyalah, Mama. Mama bilang tadi jangan menor-menor, lipstiknya aja agak menor dikit.
Gak apa-apa kan biar kelihatan lebih berbeda gitu, bukan Adriana banget gitu.
Iya sih sayang, kamu kayak gini lebih kelihatan muda banget.
Adriana kan masih muda juga, Ma.
Emang udah kelihatan lebih tua?
Salah ya, Mama?
Salah dong.
Sih nikahin sama aki-aki jadi kebawa nenek-nenek juga gue.
Enggak sih, tapi bagus juga.
Penyamaran kamu kayaknya sukses.
Jadi kalau kamu nanti ketemu Kelex alias Alex, ya kan?
Dan gak ngeh kalau kamu sebenarnya adalah seorang istri B. Iskandar, pengusaha sukses.
Tapi hati-hati, jangan sampai udah penyamaran kece-kece gini, kamu salah bertindak lagi terus ke gap.
Pergi dulu ya.
Kamu lady biker gini pergi nggak naik motor kan?
Punya anak satu.
Apartemen. Loh, tante mau ke mana?
Tante mau pulang aja sih.
Daripada nungguin mami kamu lama banget.
Mami paling lagi pergi sama temen-temen arisannya.
Tante nginep aja ya.
Enggak, makasih.
Tante pulang aja ya.
Jangan lupa nanti titipannya kasih ke mama kamu.
Ya, yaudah Cindy, tante pulang dulu.
Salam untuk mama kamu ya.
Waalaikumsalam, Tante, hati-hati.
Lagi chattingan sama siapa sih?
Kamu pengen tahu?
Jadi Reva nggak boleh tahu.
Sekarang mau main rahasia-rahasiaan sama Reva.
Reva nggak boleh tahu.
Marah gitu aja.
Papi kasih tahu.
Tadi ada SMS dari.
Yang SMS duluan.
Papi atau Tante Farah?
Emang penting kamu tahu siapa yang SMS duluan?
Ya jelas penting lah, Pi.
Yang pasti sih Reva seneng banget, Pi.
Itu artinya kan.
Loh, ya Reva seneng lah, Pi.
Karena papi berarti kan.
Agak-agak care gitu sama Tante Farah.
Papi ngerti betul maksud kamu.
Kamu jangan punya pikiran yang macam-macam.
Dengan hubungan papi dengan Devara.
Reva kan cuma berharap doang.
Reva juga gak maksa papi.
Kalau papi nggak suka sama Tante Farah, udah.
Papi lihat Devara adalah seorang perempuan yang cantik.
Karir, mandiri, dan juga soleha.
Ya pasti suka lah.
Tapi nggak mungkin kan papi suka kepada dia.
Melebihi suka sebagai seorang teman.
Karena biar bagaimanapun papi ini adalah laki-laki yang punya istri.
Istrinya yaitu Mama Adriana.
Dulu waktu Tuhan masih sama mamanya si Enon.
Tuan juga kan udah pacaran sama si nyomud ya.
Eh, salah.
Ada urusan lain selain ngurusin saya?
Ada lagi urusan lain selain ngurusin saya?
Maaf Surti ya Tuan ya.
Surti mau permisi aja dah.
Kalau begitu mah.
Bi Surti kan orangnya emang kadang-kadang begitu, Bi.
Gimana menurut papi?
Papi nggak mau ngebahas masalah ini.
Papi istirahat dulu. Lagian ini udah malam, saya mau pulang ya. Lagi pula.
Daripada marabin orang, mendingan duitnya kita simpan nanti buat bekal nikah nanti honeymoon. Nah, umroh atuh. Tah. Iya, saya juga mau pulang nih, udah malam. Es, tenang, biar AA Dudung yang anterin. Eh, kamu.
Kamu teh baru sakit, baru keluar rumah sakit, biaya teh mahal. Kamu nyawa teh sehat teh mahal. Udah cicing.
Dadang we nganterkeun.
Diantarkan Nadia ya sampai di tujuan ya.
Wa Dadang teh jomblo.
Takut disalip di tikungan.
Pisan kamu nuduh teman sendiri.
Sampai tega begitu.
Saya mah nganterin si Nadia sampai tujuan selamat.
Kecuali si Nadianya ngasih kesempatan. Moal, moal, moal.
Tapi saya pertanyakan, kalau pagar makan tanaman, rumahnya makan apa? Saya tanya.
Rumah makan Sunda.
satu jengkol dah
Oh, atau jengkolnya. Gimana? Ya udah, biar aja nanti Nadia saya ngantar pulang.
Saya aja tuh yang nganterin gimana?
Nggak usah, Bah.
Kan ada Mondi.
Biar Mondi yang jagain mama dari belakang aja.
Eh, tapi nanti kalau kepegat macet kumaha coba.
Nyelonong susah.
Ketinggalan lagi nanti.
Abah mah bukan khawatir atau hariwang, tapi.
Mama memang tidak bisa jauh dari mama.
Sudah lah dia saya anterin.
sering main mama
Tahu anak kecil lah.
Ya udah.
Saya kejar.
Dipikir-pikir pembalasan.
Nak Boy, Oma. Iya, nak Boy. Aduh, maaf ya, Oma lupa. Kelamaan ya Oma buka pintunya. Nggak.
Apa, Oma? Mau ketemu Alex? Boy, nggak telepon dulu? Alex nggak ada, sayang. Oh, enggak, Oma, saya ke sini.
Nggak mau ketemu sama Alex. Kebetulan tadi Boy lewat sini. Siapa tahu kan Oma suka ini nih, jadi saya.
Mampir buat Oma nih. Ya Allah, terima kasih kok repot-repot toh, Nak. Nggak ngerepotin kok, Oma. Ya udah kalau gitu Boy balik.
Dulu ya, Oma ya. Eh, jangan, jangan, jangan. Masuk dulu. Kita ngeteh sambil ngobrol. Ayo, temenin Oma. Ayo masuk dulu.